Pemerintah berencana menaikkan harga BBM bersubsidi Pertalite dan solar pekan depan.
Pemerintah mengatakan subsidi BBM yang mencapai 502 triliun rupiah.
Untuk menahan harga BBM sudah membebani keuangan negara.
Sebelumnya, Badan Anggaran DPR juga sudah menolak penambahan anggaran dua jenis BBM bersubsidi hingga akhir 2020.
Harga pasti kenaikan sedang dihitung karena pasti akan langsung berdampak pada inflasi dan daya beli.
Kita bahas malam ini bersama dua narasumber bergabung secara virtual.
Saya sapa Ketua Banggar DPR, Pak Said Abdullah.
Pak Said, selamat malam.
Selamat malam, selamat malam Putri.
Baik, baik Bapak. Terima kasih atas waktu Anda. Yang berikutnya saya sapa dulu.
Mas Bima, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktunya, Bapak-bapak.
selamat malam mas bima
Malam, Pak Abdullah. Ya, saya ke
Saya ke Pak Said terlebih dulu.
Pak Said, apa pertimbangan DPR untuk menolak penambahan anggaran subsidi energi? Anda
Mengatakan di media bahwa tidak bisa dihindari lagi dan tidak bisa disubsidi lagi.
Karena ini bisa mengganggu fondasi fiskal kita.
Iya, yang pertama saya ingin mengoreksi dulu tadi yang disampaikan oleh CNN bahwa.
Dalam asumsi ICP kita bukan 63.
Pertanggal 19 Mei sudah kita robah dari 63 menjadi 100.
100 ya. Ya.
Dan kemarin memang ada penambahan 349 triliun sehingga totalnya 502 triliun lebih.
Nah, persoalannya sekarang sesungguhnya adalah
Badan Anggaran DPR itu sesungguhnya sejak 2017.
Minta harga dinaikkan tahun 2019 terus setiap tahun.
Karena terus-menerus kita bakar duit negara.
Padahal itu tidak tepat sasaran.
Yang berhak menerima tidak pernah menerima.
Yang tidak berhak menerima.
Ini kan sangat tinggi sekali.
Dua hal yang saya soroti sesungguhnya.
Yang pertama memang subsidi terhadap tabung gas 3 LPG 3 kg.
Itu kan dari 3 juta sekarang 8 juta ton.
Dan itu sejak awal tahun 2006 atau 2007 tidak pernah naik harganya.

Itu sebenarnya sudah tidak layak sama sekali subsidinya.
Pada saat yang sama sekarang kita bicara BBM.
Rame dalam 3 minggu terakhir ini.
Badan anggaran memang menolak kalau kemudian.
Akan menambah pagu alokasinya.
Dampaknya kan harus nambah anggaran.
Kita boleh surplus per semester 1 106 triliun.
Tapi kan tidak bisa semata-mata karena surplus.
Kemudian kita akan tambah anggaran subsidi.
Itu bukan cara yang baik dan tidak sesederhana seperti yang kita bayangkan.
Bahwa kalau ada kenaikan memang yang harus dijaga inflator dan daya beli masyarakat.
Kami menyadari itu.
Tapi pada saat yang sama bukan hanya terhadap subsidi.
Jangan lupa kompensasinya.
Karena yang pertama turbo dan sebagainya itu kan ada kompensasi terselubung.
Subsidi terselubung sesungguhnya.
Yang seharusnya negara tidak boleh masuk di situ.
Tapi terhadap subsidi Pertalite saya setuju.
Langsung 30% ya, Pak Said.
Secara gradual kalau bisa.
Tapi kalau memang pemerintah berniat.
Memang nampaknya pemerintah akan sekaligus, monggo-monggo saja.
Tapi saya ingin memastikan bahwa dengan kenaikan subsidi itu yang tidak tepat sasaran.
Maka dialihkan anggarannya untuk mempertebal perlinsos.
Untuk mempertebal PKH.
Untuk mempertebal para buruh tenaga kerja kita.
Itu akan lebih bermanfaat dan pasti diterima oleh masyarakat langsung.
Kira-kira yang ingin saya sampaikan.
Itu masuk akal atau tidak?
Ya, pertama begini.
Kalau dilihat dari serapan subsidi energi khususnya BBM.
Itu sampai dengan Juli 2020.
Energi khususnya BBM.
Jadi artinya apa?
Artinya kalau kita bicara soal alokasi 500.
Itu kan sampai akhir tahun.
Tapi untuk yang spesifik subsidi itu baru terserap 88 triliun.
Dan kemudian tadi disebutkan ada surplus anggaran.
APBN juga menikmati kok kenaikan minyak.
Buktinya ada 106 triliun itu surplus.
Nah, versus serapannya baru 88 triliun.
Jadi masih ada ruang sebenarnya untuk melakukan tambahan alokasi.
Yang kedua, kalaupun kemudian pemerintah bilang, oh ini kan nanti banyak tagihan yang tidak terduga.
Itu nanti baru terasanya di semester kedua.
Nah, oleh karena itu dalam kondisi dilema antara menjaga inflasi, daya beli masyarakat dengan alokasi subsidi energi untuk yang saat ini.
Maka harus ada anggaran-anggaran yang memang dikalahkan.
Anggaran infrastruktur itu salah satu yang harus dikalahkan mau tidak mau.
Dan itu sebenarnya sudah terlihat ya.
Dari serapan anggaran Kementerian PUPR itu memang diturunkan.
Ini bisa diturunkan lagi.
Kemudian persiapan-persiapan untuk mega proyek juga memang harus dilakukan evaluasi.
Dan nggak perlu kemudian dipaksa 2022 harus jalan.
Nah, yang kedua, pemerintah sebaiknya juga melihat bahwa yang namanya energi ataupun subsidi BBM ini.
Ini dampaknya tidak hanya kepada masyarakat miskin.
Dan kemudian bisa dikompensasi dengan BLT atau perlindungan sosial.
Cuman yang kita lihat ini adalah.
Bagaimana pelaku usaha UMKM juga akan terdampak.
Bagaimana kemudian masyarakat yang tadinya sanggup membeli Pertamax.
Tapi harganya 12.500, mereka bergeser ke Pertalite.
Makanya di SPBU SPBU terjadi antrian.
Nah, itu apakah pemerintah sanggup melakukan kompensasi terhadap kenaikan harga itu?
Juga kepada masyarakat yang rentan miskin, pelaku usaha mikro yang membutuhkan juga BBM untuk saat ini.
Kemudian yang berikutnya lagi adalah tadi.
Ini kan berkaitan dengan klaim bahwa Indonesia harga BBM-nya termurah se-ASEAN misalnya.
Ini perlu dikoreksi. Kenapa?
Karena Malaysia lebih murah daripada Indonesia.
Malaysia itu di retailnya untuk RON 95 itu sekitar Rp6.800 untuk yang jenis bensin.
Untuk yang jenis solarnya itu kisaran Rp7.000 per liternya.
Jadi artinya apa?
Kalau memang solar kita itu dianggap masih terlalu murah, mungkin yang harus dilakukan penyesuaian itu solar.
Tetapi itu pun juga saya mendukung penuh yang dilakukan Pertamina.
Sebelum bicara soal utak-atik harga solar naik berapa, Pertalite naik berapa,
Bereskan dulu kebocoran solar.
Karena solar ini ditenggarai bocor kepada industri skala besar, pertambangan skala besar, perkebunan-perkebunan skala besar.
itu kalau ditutup
Itu kalau ditutup.
Itu bisa membantu juga kok.
Tanpa harus utak-atik soal masalah kenaikan harga.
Jadi artinya ini bukan satu-satunya cara dengan menaikkan harga.
Kenapa saya tambahkan lagi ya, secara historis November 2014 itu harga premium waktu itu belum ada Pertalite.
Premium itu naiknya Rp2.000.
Jadi kalau itu terjadi sekarang.
Atau hampir Rp10.000 per liternya.
Inflasi Juli 4,9 itu ya?
Ini tertinggi mungkin sejak tahun 2015.
Awal mula Pak Jokowi memimpin.
Nah, jadi Pak Jokowi tinggal memilih nih sekarang.
Jaga inflasi, pertumbuhan ekonomi bisa tercapai.
Tapi harus merelakan beberapa proyek.
Mungkin akan ditunda terlebih dulu.
Memang harus begitu.
Memang ini dilematis.
Tapi harus memilih salah satu yang terbaik.
Kalau misalnya Banggar melihat, tentu ini juga sudah diperhatikan oleh Banggar.
Bahwa ketika subsidi energi kemudian dipangkas.
Bagaimanapun juga tahun depan 2023 itu subsidi energi juga harus dikurangi jauh.
Banggar menghitung tidak kira-kira dampak inflasinya sebesar apa?
Dan juga melihat dampaknya ke masyarakat seperti apa, Pak Said?
Kalau seperti Mas Bima sampaikan.
Antara 2 sampai poin 3.
Barangkali pada titik tertentu saya bisa setuju.
Dengan apa yang disampaikan oleh Mas Bima.
Tapi mari dihitung juga.
Kalau kemudian proyek-proyek strategis nasional.
Itu sebenarnya sudah banyak yang mulai.
Yang awalnya kita accelerate.
Tiba-tiba kita rem dulu.
Tapi jangan sampai proyek-proyek strategis nasional itu.
Ketika Presiden Jokowi lengser di 2020.
Itu terbengkalai, kita juga tidak mau.
Seperti umpamanya Trans Sumatera.
Itu semata hak masyarakat juga.
Untuk menikmati tol.
Bukan hanya orang Jawa.
Betapapun berdarah-darahnya untuk membangun Trans Sumatera.
Tapi kan tidak boleh ditunda.
Artinya ada pertimbangan politis juga di sini Pak Said ya?
Terlalu banyak pertimbukan.
Semata-mata technically ekonomi.
Bukan semata-mata utak-atik angka.
Tapi juga hitung dari seluruh komponen.
Maka menurut hemat saya.
Seperti Mas Bima juga sampaikan tadi.
Atau anggaran surplus.
Jangan lupa ketika 19 Mei kami merubah postur.
Dari 63 ke 100 ICP.
Kemudian muncul subsidi dan kompensasi.
Itu mempergunakan sel 78 triliun.
Yang dipelototin.
Jangan surplusnya semata.
Kita akan berat benar.
Apalagi menghadapi tahun 2023 yang penuh ketidakpastian.
Masih tinggi ketidakpastian kita.
Tidak ada jaminan di 2023 itu.
Seperti apa harga-harga komoditi internasional.
Supply shock terjadi di mana-mana.
Itu menjadi pertimbangan kami semua.
Bukan hanya kemudian.
Kita item per item.
Begitu subsidi BBM, BBM.
Begitu nanti muncul lagi PSN, PSN.
Kaca besarnya, cermin besarnya.
Yang harus kita pertimbangkan betul-betul.
Dalam kerangka menyelamatkan fiskal kita.
Karena ini masa transisi.
Dari yang sebelumnya.
Ya, ini kan seolah-olah kan diadu ya.
Antara masalah fiskal gitu ya.
Dengan kemudian ya kan Pak, terkait dengan indikator ekonomi.
Yang juga sama-sama harus diselamatkan.
Iya, dilemanya di situ.
Pak Jokowi sendiri sebenarnya inkonsisten.
Tahun depan ini gimana coba BBM mau naik sekarang gitu kan.
Kemudian tahun depan.
Tahun depan asumsi ICP-nya 90 ya?
Nah, itu dia yang kontradiksi.
ICP-nya masih 90 dolar per barel.
Tapi kan itu sudah masuk rencana.
Jadi artinya apa?
Artinya sebenarnya ini pemerintah konsepnya seperti apa?
Ini yang kita belum dapat.
Karena Pak Jokowi pidato 7 kali soal inflasi dia singgung.
Di nota keuangan kemarin.
Tetapi 11 kali menjawabnya dengan infrastruktur.
Jadi kata-kata infrastruktur diulang sampai 11 kali.
Jadi mau menyelesaikan inflasi gitu ya. Atau
Atau mau kebut infrastruktur.
Nah, ini kan karena harus ada yang mengalah.
Memang selalu seperti itu.
Tetapi yang perlu dilihatkan.
Berapa sih cost-nya kalau kita menunda infrastruktur?
Tetapi kan ada infrastruktur yang besar-besar yang bisa di hold dulu.
Mulai dari perencanaan.
Misalnya IKN gitu kan.
Kemudian kita bukan anti infrastruktur.
Tapi misalnya proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Daripada menyuntik penyertaan modal negara 4 triliun.
Ini kan 4 triliun nggak kecil juga.
Belum kemudian pembengkakan ke depan kita nggak tahu.
Jadi banyak jalan kreatif.
Kalau soal pembatasan BBM tadi.
Apakah opsinya adalah menaikkan harga di saat ini?
Karena nanti pengaruh juga kepada penerimaan pajak kita.
Jadi daripada bicara soal utak-atik harga.
Asal datanya valid.
Asal kemudian pemerintah berantas itu.
Mafia-mafia yang bocorin solar tadi.
Kemudian untuk LPG.
Nggak masuk akal memang.
Di saat Indonesia kaya akan sumber daya gas.
Jadi ada hal yang harus disepakati.
Tapi untuk soal harga ini.
Saya menolak untuk ikut ikutan kemudian menaikkan.
Untuk Pertalite ya terutama ya.
Karena sekarang masyarakat memang masih butuh subsidi energi dari pemerintah.
Masih belum sembuh dari pandemi.
Nanti setelah jeda kita bahas bagaimana. Subsidinya kan.
Tetap kita pertahankan.
Karena itu perintah konstitusi.
Subsidinya ada tapi 2023 dikurangi juga.
Yang dilepas 7.650.
Harga sekarang 17.100.
Seberapa besar tingkat produktivitas bangsa ini.
Kalau terus-menerus melayani subsidi yang tidak tepat sasaran.
Kasih aja PKH 1 juta rakyat kan.
UMKM itu ada bantuan sosial produktif.
Setiap UMKM bisa dikasih 2,5 juta.
sebagaimana di tahun dua ribu dua puluh satu
2021. Artinya masih banyak katup pengaman yang bisa dilakukan oleh pemerintah.
Pada saat yang sama benar Mas Bima memang.
Bahwa ya penyelundupan solar, industri besar.
Ya ayo mulai berbenah memang.
Tidak bisa ini dibiarkan terus menerus.
Sekarang setelah jeda kita bahas sekarang.
Apakah juga sudah memperhitungkan bagaimanapun?
Biasanya dalam penerapan kebijakan ya.
Penerapan kebijakan apa pun itu.
Apalagi ini berkaitan dengan pemangkasan subsidi.
Itu kelemahannya adalah ada di komunikasi.
Dan juga perhitungan dampak psikologisnya.
Yang akan kira-kira dirasakan oleh masyarakat.
Kita bahas itu setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih membahas rencana pemerintah.
Yang akan menaikkan harga BBM bersubsidi.
Yaitu Pertalite dan solar per pekan depan.
Dan biasanya dalam beberapa kali kebijakan yang diambil pemerintah.
Kelemahannya adalah terdapat di komunikasi dan sosialisasi.
Kita simak pernyataan dari Presiden Joko Widodo berikut ini.
Kemarin rapat dengan Pertamina.
Sebuah platform aplikasi.
Yang kita pakai untuk sedikit mengerim.
Agar konsumsinya tidak naik.
Dan itu akan membuat juga kenaikan subsidi yang sangat drastis.
Ini yang aplikasi ini yang baru masuk ke lapangan.
Tetapi memang apa pun.
APBN itu ada kekuatannya.

Tapi kalau ditambah mungkin sudah sangat berat sekali.
Atau kalau harga komoditas turun.
Pun mungkin kita juga tidak kuat.
Pak Said, itu tadi kita sama-sama melihat pernyataan Presiden Joko Widodo.
Dalam sebuah wawancara dengan CNBC Indonesia.
Ada kelemahan pemerintah.
Ketika membuat kebijakan baru.
Yang sering terjadi di Indonesia.
Itu adalah soal komunikasi kemudian sosialisasi.
Perhitungan dampak ini.
Seberapa luas sebaiknya segera harus dilakukan oleh pemerintah, Pak Said?
Kalau momentumnya yang terbaik memang di bulan Agustus.
Kalau sudah lewat Agustus.
Pemerintah nampaknya juga akan berat.
Kalau bulan Agustus itu momentum yang terbaik.
Memang Presiden sebenarnya sudah 4 kali memberikan sinyal.
Bahwa sudah terlalu besar beban subsidi yang ditanggung oleh APBN kita.
Kemudian Menteri Investasi juga menyampaikan hal yang sama.
Ditambah Menko Maritim dan Menko Maritim dan Investasi terakhir ya.
Nah, sekarang pemerintah sesungguhnya.
Saya sejak awal.
Sudah menyampaikan di pertengahan bulan Juli.
Ketika sudah mulai agaknya Pertamina mulai kerepotan.
Skemanya apa pun lah ya.
My Pertamina dan sebagainya.
Kalau saya simpel saja.
Pertalite itu dikhususkan saja.
Hanya untuk plat kuning aja.
Mobil dan sepeda motor. Di luar itu juga tidak boleh lagi.
Itu harus ketat.
Dan memang ke depan.
Sudah harus pakai sidik jari.
Masa sih bangsa sebesar ini sudah maju sedemikian rupa.
Tapi masih saja problem yang berkutat di situ.
Padahal kalau pakai sidik jari.
Ya dengan sendirinya sudah.
Toh kita sudah punya bank data.
Toh kita sudah punya DTKS.
Betapapun lemahnya DTKS.
Akan kita update terus menerus.
Kan itu yang dibutuhkan.
Memberikan pengertian kepada masyarakat.
Dari atas sampai ke bawah.

Dengan satu suara.
Itu jauh lebih efektif.
Daripada saut-sautan terus-menerus.
Lebih baik mulai sosialisasi saja kepada publik.
Bahwa mulai tanggal 1 September akan naik.
Nah, konsekuensinya ini.
Sampaikan ke publik.
Ini yang akan dilakukan pemerintah, UMKM.
Perhitungannya bulan ini terbaik itu kenapa, Pak Said?
Apa perhitungan realnya?
Perhitungan realnya kan begini.
Pemerintah ini kan harus siap-siap menghadapi akhir Desember di 2000.
Karena di Oktober itu.
Kalau seperti ini tren konsumsi BBM kan akan habis.
Ya, Pertalite.
Salah satu cara.
Dinaikkan saja Pertalite-nya seperti apa.
Kalau alokasi itu soal gampang.
Ini soal anggarannya.
Kalau soal nambah alokasi.
Tapi yang nyari anggaran.
Kan gitu aja sederhana.
Terus berputar-putar di situ.
Incremental capital output ratio kita itu tinggi sekali.
Masih banyak problem.
Reformasi struktural yang harus kita lakukan.
Lakukan.
Kalau tidak, kita berdiri di kubangan terus-menerus.
Iya, pertama tadi ya usulan bahwa untuk yang pakai Pertalite harus plat kuning aja gitu ya.
Kalau saya sih nggak setuju.
Karena tukang bakso gimana platnya masih plat hitam.
Kan kita tetap butuh Pertalite gitu. Nah.
Yang jadi pertanyaan ini kan sebenarnya dari awal.
Buat apa sih ada My Pertamina?
Kalau pemerintah tujuannya jelas.
Untuk orang miskin, nelayan.
Kemudian untuk UMKM.
Untuk misalnya tadi ya, usaha-usaha yang ultramikro.
Itu kan harusnya data itu sudah ada.
Karena data pada waktu pandemi itu kan dikumpulkan semua menjadi data terpadu kesejahteraan sosial yang DTKS tadi.
UMKM yang dikategorikan mendapatkan bantuan pun datanya juga sudah lengkap.
Jadi buat apa?
Ini kita disuruh nyari apa namanya daftar lagi pakai My Pertamina.
Kemudian di SPBU kan sekarang udah mulai dicopot-copotin itu.
Tadinya nggak boleh menggunakan handphone untuk segala keperluan.
Sekarang boleh menggunakan handphone untuk aplikasi kan gitu.
Ini kan negara apa ini? Gitu.
Jadi kalau tadi usulnya misalnya pembatasan pakai sidik jari, oh lebih bagus lagi.
Pakai biometrik itu lebih tepat sasaran.
Ini kan akhirnya jadi bingung kenapa.
Biometrik itu sudah ada di iktp.
Tapi kalau My Pertamina.
Itu kan kasihan orang-orang miskin.
Dia harus beli paket data, harus beli gadget lah.
Kita nanti diskusinya ke sana.
Jadi sosialisasinya butuh waktu lama.
Tadi kalau untuk komunikasi, ini saran saya.
Sebenarnya pemerintah harus buka-bukaan juga.
Surplus itu dipakai buat apa?
Dari harga minyak yang naik itu.
Dari pendapatan batu bara dan lain-lain.
Itu dibuka untuk apa secara spesifik gitu kan.
Nah, jadi itu yang harus jelas transparan.
Jangan sampai surplus buat bayar utang misalnya.
Ya kan gitu.
Surplus untuk bangun yang nggak ada korelasinya dengan tadi penurunan ICOR.
Dan selama ini menurut Anda itu belum kelihatan ya?
Sekarang gini, tadi Pak Said setuju saya. ICOR kita itu 8.
Rekor kita tinggi, Pak, betul.
Infrastruktur dibangun nggak nyambung sama ICOR.
Itu anggaran infrastruktur sebenarnya diambil juga dari anggaran subsidi energi yang dipangkas sejak 2015 sampai dengan 2019.
Nah, jadi artinya ini jangan sampai jadi apa ya, jadi saling membingungkan.
Dan saya satu lagi yang mungkin harus disampaikan kepada pemerintah.
Ini kan jelas tadi statementnya, minggu depan akan ada kenaikan.
Mungkin dikatakan, mungkin.
Mungkin pemerintah, ya.
Semoga nggak jadi.
Kalau dari saya semoga nggak.
Tapi kalau minggu depan misalnya ada kenaikan.
Ini yang harus disiapkan adalah jangan sampai terjadi kelangkaan.
Di SPBU SPBU karena orang secara psikologis terdorong untuk mumpung belum naik, isi sebanyak-banyaknya.
Melebihi dari permintaan.
Itu saya kira itu juga harus disiapkan.
Pak Said, tanggapan Anda soal transparansi itu yang selama ini mungkin gagal dijelaskan oleh pemerintah.
Ketika tanggal 19 Mei kami itu merubah asumsi.
Dari 63 US dollar ICP-nya kita rubah menjadi 100.
Kemudian muncul asumsi postur itu subsidi dan kompensasi 349 triliun.
Pada saat yang sama Bapak Presiden pidato surplus 1 triliun.
Yang 349 triliun itu saya yang paling khawatir.
Jangan-jangan 349 triliun di dalamnya termasuk ada 106 triliun.
Jadi surplusnya juga hilang.
Walaupun surplusnya pasti lebih lah ya.
Hitungan saya pakai ini kalau kita tidak ada subsidi kemarin 349 potong 170.
Itu surplusnya sudah 360, 367 triliun.
Tapi karena dipangkas untuk subsidi, maka sisanya 106 triliun.
Tapi 106 triliun ini menghadapi kuartal 3 dan kuartal 4.
Kita juga agak ngeri-ngeri sedap.
Lah bahasa kawan.
Kita selama ini.
Karena apa? Karena memang ketidakpastiannya yang jauh lebih tinggi.
Yang dikhawatirkan sesungguhnya ketika komoditas pada titik jenuh.
Tinggi sekali, titiknya jenuh, global permintaan menurun, tapi minyak tidak turun-turun.
Jangankan 106 triliun, 200 triliun pun surplus pun bisa habis.
Kalau itu yang terjadi.
Nah, kita kan masih mencoba ini.
Kemudian bantalannya yang untuk perlinsos sebagaimana Mas Bima tadi sampaikan, UMKM, tukang bakso, kemudian ya segalanya.
Itu sudah data sudah lengkap.
Tinggal pemerintah begitu diumumkan bansosnya berapa yang harus dibalikkan kepada masyarakat.
Oke, oke. Mas Bima, jika kemudian harga BBM tetap akan naik kemungkinan pekan depan ini.
Dari hitungan Celios yang paling bisa diterima oleh publik harganya berapa kenaikannya?
Begini, tadi ya, kalau kita bandingkan apa yang terjadi di tahun 2014 gitu ya, hampir pemilu kan pada saat itu ke 2000.
Itu yang kita khawatirkan efek berantai dari inflasinya.
Makanya, sementara pemerintah kalau naiknya bertahap saya kira nggak mungkin.
Mungkin saya setuju tadi.
Oke, itu paling bisa ya, oke.
Ya, tapi kalau kenaikannya setinggi itu, apakah masyarakat bisa menerima dengan kecepatan bantuan sosial?
Jawabannya adalah nggak bisa. Kenapa Pak? Saya menyampaikan begini.
Di data APBN kita, realisasi anggaran Kementerian Sosial itu turun tajam sekali.
Dari 65 triliun itu tinggal 40 triliun.
Jadi yang kita lihat begini.
Tetapi di satu sisi kecepatan untuk menambah kompensasi bantuan sosial, perlindungan sosial itu belum mengejar.
Nah, di gap itulah khawatir nanti tekanannya begitu berat.
Kemudian tadi psikologisnya ini kan BBM bukan cuma orang untuk kendaraan pribadi.
Tapi juga tadi untuk mengantarkan bahan pangan.
Nah, sampai Juli itu juga pemerintah harus melihat.
Jadi kalau ditambah ini bukan cuma, oh inflasinya kan cuma pengaruh ke harga energi.
Inflasi pangannya juga naik, inflasi harga energinya juga naik.
Dan ini bisa langsung pengaruh ke daya beli kan?
Itu artinya yang bisa betul-betul mengganggu ketahanan ekonomi kita kan, Mas Bima?
Makanya tadi kalau pertanyaannya harga berapa yang bisa diterima?
Itu susah untuk menjawab itu.
Karena siapa yang bisa menerima sekarang?
Bahkan yang tadinya beli Pertamax geser ke Pertalite, harganya naik nggak bisa.
Jadi saya pada kesimpulan ini konteksnya saat ini beda dengan konteks misalnya pada waktu harga minyaknya sedang rendah.
Terendahnya 2015 sampai 2019.
Jadi pemerintah coba tolong lihat lagi lah efek-efeknya ini.

Akhirnya jadi sama aja antara pilihan subsidinya naik. Perlinsos 2023.
479 triliun, hampir 500 triliun sebenarnya.
Jadi ada yang harus dijaga selama beberapa bulan ini kan?
Karena bicara perlinsos, orang kacamatanya kemudian seakan-akan itu Kemensos, tidak.
Itu data ke perlindungan sosial itu ada di Kemensos, ada di Menko Perekonomian, ada di Kementerian Desa Tertinggal.
Ada kemudian banyak di Kementerian Pertanian, di KKP, sesuai dengan KL masing-masing.
Sehingga tidak ansih itu di Kemensos semua.
Kalau PKH memang di Kemensos, tapi upah buruh kan tidak di Kemensos.
Kemudian pemberdayaan petani tidak di Kemensos.
Nelayan tidak di Kemensos.
Sehingga banyaklah di KL-KL.
Kalau dihitung hampir 500 lebih.
Baik, baik. Jadi kalau menurut Anda, Mas Bima, sekarang sudah tidak terelakkan lagi atau masih ada cara lain?
Mas Bima masih ada cara lain.
Masih ada cara lain.
Kalau enggak, buat apa kita gaji pemerintah? Kan harus kreatif pemerintah berpikirnya kan. Masih ada cara lain menurut Anda ya?
Masih ada cara lain. Tapi
Misalnya gini. Naik, BBM naik, itu nggak kreatif namanya.
Oke, tapi kalau misalnya di 2023 kita tidak tahu geopolitik seperti apa, perang belum tentu akan selesai.
Misalnya subsidi kemudian tetap dipertahankan, Mas Bima, menurut Anda apakah anggaran kita masih sanggup menahan semuanya?
Ya, makanya ini saya usulkan apakah perlu defisit anggaran itu sementara khususnya di 2020.
Itu dilebarkan dulu di atas.
ya kalau apa ya
Sudah diputuskan, sudah sesuai.
Pak Presiden sendiri bilang bahwa global mengalami ancaman. Jadi menurut saya bukan hanya Perpu ya kan.
Diundang-undangkan lagi juga bisa dilanjutkan ya kan, direvisi undang-undang.
Iya, saya setuju. Lewat undang-undang sebenarnya bisa juga.
Oke, Pak Sai, silakan.
Tapi kalau itu menjadi norma kebiasaan, kita tidak perlu.
Thailand itu negara sombong.
Negara lain 6, 7 rata-rata.
Nah, kami punya pelajaran yang pahit di tahun 98, tidak mungkin kami akan ikut-ikutan.
Itu mungkin accelerate-nya cepat.
Tapi bebannya juga akan berat bagi kami.
Ya, itu ini Pak, apa namanya, memang pilihan akhir kalau memang tidak bisa lagi.
Tapi kalau anggaran infrastruktur masih 400 triliun lebih di 2023.
Akhirnya orang harus memilih.
Ini mau dorong infrastruktur untuk menyelamatkan inflasi atau gimana?
Jadi memang harus ada yang dikorbankan.
Tapi saya pikir yang dikorbankan itu adalah infrastruktur yang memang belum urgent.
Kemudian belanja pengadaan barang dan jasa.
Dan tolong ini pemerintah daerah yang sudah dikasih kewenangan besar, dikasih anggaran transfer daerah besar.
Masih mendapatkan uang di perbankan.
Itu harusnya ada punishment dan anggarannya langsung saja digeser.
Untuk anggaran untuk yang lebih produktif mungkin.
Itu ada punishmentnya, Mas Bima.
Ya, tapi belum jalan, Pak, masih 200.

oke baik kita lihat perkembangannya seperti apa
yang pasti yang tentunya harus dijaga setelah kemudian jika betul
Kita punishment langsung. Oke, baik.
Baik, kita lihat perkembangannya seperti apa. Yang pasti, yang tentunya harus dijaga setelah kemudian jika betul pekan depan pemerintah akan menaikkan harga BBM adalah.
Dampak ikutannya yang diprediksi juga akan menimbulkan yang cukup signifikan.
Mulai dari harga pangan, kemudian transportasi, inflasi tentu saja, dan ini mempengaruhi daya beli.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung malam hari ini untuk diskusinya.
Pak Said Abdullah, Ketua Banggar DPR, dan juga Mas Bima Yudhistira, Direktur Celios.
Terima kasih, sehat selalu.
Terima kasih, selamat malam.